Rindu sama tausiahnya Ustadz.
Eros merubah acaranya tanpa sepengetahuan saya.
Tanpa berembuk sama saya.
Sekarang kamu datang nyuruh saya hadir.
Coba kamu kasih tahu bagaimana caranya.
Jam 9 pagi saya sudah harus ada di Cidahu.
Jadi saksi pernikahannya Ucuy.
Jam 10 Eros menikahkan Sobri sama Dede.
Di sini, di Ciraos.
Sekarang kan ada dua pernikahan.
Yang satu pernikahan Ucuy, yang satu pernikahan Sobri.
Kamu tahu, kamu nggak bisa menghadiri keduanya.
Ya tinggal pilih dong siapa yang lebih penting.
Pernikahan Ucuy atau pernikahan Sobri?
Untuk pernikahan Ucuy, saksi bisa siapa saja.
Tapi kalau Sobri.
Semua orang waras juga tahu.
Kamu harus mendahulukan Sobri.
Karena Sobri itu anak kamu.
Kamu.
Yoyoh dengar katanya pernikahan Sobri sama Dedeh batal.
Tahu tuh, Kemet kali yang batalin.

Mak kan mau ngadain pesta buat cucu emak.
Dedeh kan satu-satunya cucu emak.
Mak pengen bahagiain dia.
Mak pengen ngasih kenang-kenangan pernikahan dia.
Nggak taunya Kemet tersinggung.
Alasannya nggak dikasih tahu.
Emangnya emak gak bilang sama Pak Kemet kalau mau bikin pesta?
Kalau bilang sama dia, disangka meminta biaya.
Ngomong-ngomong rembukan sebulan 2 bulan.
Sedangkan pernikahan Dedeh 6 hari lagi.
Pestanya di rumah emak.
Duitnya duit emak.
Kenapa dia jadi tersinggung?
Jadi itu masalahnya, Mak.
Kalau kita bisa irit, kita teh bisa punya segini.
Aa sebulan bisa nabung 2 juta.
Minimal kita bisa dapat 10 juta.
Berarti kita bakal bisa punya 30 juta, A.
Koswara beli kiosnya itu cuma 20 juta.
Kalau kita mau cari tempat yang lebih rame.
Di Cibatu itu mungkin sekitar 30 juta.
Berarti modalnya cuma cukup buat beli kios.
Ya kan tidak perlu dibeli dulu, Neng.
Nanti kalau ada uangnya baru kita beli.
Esi kok gak yakin ya?
Kita harus paksain, Neng.
Kalau tidak mah kita tidak akan bergerak.
Kalau kita mau berubah.
neng kamu mau berubah
Waalaikumsalam, Pak Ustadz Kemet.
Tadi Sobri datang ke rumah.
Dia minta supaya Pak Ustadz Kemet.
Tidak jadi saksi dalam pernikahannya Ucuy.
Supaya Pak Ustadz Kemet bisa hadir dalam pernikahannya Sobri.
Iya, Pak Badrun, tidak apa-apa.

Saya tuh yang minta maaf.
Saya tuh yang minta maaf, Pak Ustadz.
Pak Ustadz Kemet bilang.
Apa?
Pak Ustadz Kemet juga tahu kenapa kita bersikap seperti ini.
Nanti pernikahannya Mimin jadi ikut ricuh.
Iya apa? Mimin teh sekarang udah tenang.
Bagi apa yang penting itu kebahagiaan kamu, Mimin.
Iya, Min, sama Ama juga begitu.
Makasih apa, Ama.
Anak-anak, bagaimana hari pertama sekolahnya?
Sudah mulai belajar belum?
Ibu ingin mengajarkan kalian bagaimana caranya menulis.
Kalau suatu saat nanti kalian punya ide,
Kalian harus bisa menyampaikannya dengan jelas.
Jadi, setiap orang harus memiliki kemampuan dasar menulis.
Belajar menulis itu bukan berarti kalian harus jadi penulis.
Tapi dengan belajar menulis,
Banyak sekali manfaat yang bisa kalian rasakan.
nah kita mulai
Cebos, Jumat depan cuy gak bisa jualan.
Libur terus kamu, cuy.
Nikahnya kan baru hari Sabtu.
Pamali, Ceu Bos.
Mendingan kamu teh kerja, Ucuy.
Rumah juga gak jadi dihias.
Mendingan kamu tuh cari uang.
Kan dari hari Jumat.
Cuy teh udah gak boleh keluar dari rumah.
Budaya orang tua.
Datangnya lebih awal.
Bawanya juga lebih banyak.
Udah aja si Ucuy.
Rindu sama tausiahnya Ustadz.
5 menit lagi masuk waktu maghrib.
tidak ada apa apa
sebaiknya senyum laki laki
Masuk ya. Iya, Pak.

Mah, udah azan.
Iya Debbie, kan kedengeran.
Jangan duduk, nanti ngantuk.
Papa duluan kali.
Bibi, sholat maghribnya di rumah aja ya. Udah.